Hari pertama Ramadan, sejumlah aparatur negeri sipil atau ASN di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan terlambat mengikuti upacara Senin pagi.
Padahal jam masuk kerja selama Ramadan telah diundur 30 menit.
Sejumlah ASN masuk melalui celah pagar yang telah ditutup oleh petugas Satpol PP saat upacara dimulai.
Mereka rata-rata baru tiba 15 menit setelah upacara dimulai.
Sejumlah ASN juga memilih duduk-duduk di belakang untuk menghindari terik matahari saat upacara berlangsung.
Selama Ramadan ini, pemerintah Kabupaten Maros menetapkan jam masuk kerja pukul 8 pagi, mundur 30 menit dari biasanya.
Waktu pulang pun dibuat lebih awal menjadi pukul 3.30 sore.
Jam kerja berubah yang biasanya masuk pukul 7.30.
Dalam bulan suci Ramadan ini dimulai pada pukul 8.
Kemudian istirahat itu jam 12 sampai jam 12.15.
Jam pulangnya jam
15.30. Kalau hari Jumat pukul 8 mulai, pulang jam 11.
Bu, tadi Bu pada saat apel pagi Bu masih banyak yang telat datang Bu.
Sanksi apa yang bakal diberikan itu?
Saya kira itu selama bulan Ramadan ini masih ada sedikit tolerir.
Mungkin yang terlambat upacara tadi itu telat bangun, mungkin setelah sholat subuh mungkin tidur kembali seperti itu.
Tapi tidak banyak, itu mungkin hanya sekitar.
1% lah.